Presiden Joko Widodo terus melanjutkan sosialisasi program pengampunan pajak atau tax amnesty.
Jumat malam Jokowi mengundang pengusaha super kaya ke Istana Negara.
Sosialisasi berlangsung santai dan dikemas dengan makan malam bersama.
Dan pengusaha yang diundang adalah yang memiliki kekayaan prominent atau menonjol.
Total ada 500 pengusaha yang diundang.
Sebanyak 242 wajib pajak masuk ke dalam 250 orang terkaya di Indonesia.
Versi majalah Forbes dan Globe Asia tahun 2015.
Sementara 258 pengusaha lainnya dikumpulkan melalui kantor perwakilan pajak.
Khususnya di wilayah DKI Jakarta.
Sebanyak 100 pengusaha yang diundang sama sekali belum pernah mengikuti tax amnesty.
Sisanya sudah mengikuti tax amnesty periode pertama dengan menyetorkan uang tebusan.
Mulai dari 300 juta rupiah hingga lebih dari 1 triliun rupiah.